Pada hari ketujuh pasca banjir bandang Sungai Cimanuk, Garut, proses pencarian korban hilang kembali dilanjutkan.
Selain menyisir sungai, personel TNI mencari korban di kolam warga yang berada di bantaran Sungai Cimanuk.
Sulitnya akses kendaraan berat membuat pencarian jenazah hanya dilakukan menggunakan cangkul dan jaring ikan.
Pencarian korban banjir bandang di Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat dilakukan dengan menyisir sungai, Bendungan Copong, dan Waduk Jatigede.
Selain itu, petugas melakukan pencarian di kolam milik warga di sekitar bantaran Sungai Cimanuk.
Susahnya akses alat berat membuat proses pencarian dilakukan dengan cara manual, yakni menggunakan cangkul dan bambu.
Dua buah jaring ikan juga dipakai untuk mencari jenazah yang mungkin tenggelam di dasar kolam.
Proses pencarian dilakukan di kolam setelah warga mencium bau busuk pada Senin malam kemarin.
Sehingga kami minta bantuan untuk melakukan evakuasi atau pencarian gitu ya. Hingga Selasa pagi, proses pencarian korban masih dilakukan di kolam yang hanya berjarak 10 meter dari Sungai Cimanuk tersebut.
Sementara itu, tim SAR telah menemukan 34 korban tewas yang terseret banjir bandang.
Adapun 19 orang lainnya dinyatakan hilang.